situasi yang bisa dimanfaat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

sementara itu bank sentral eropa pada hari kamis menyatakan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
Rally pasar saham Amerika Serikat terjadi.
Karena musim laporan keuangan yang positif emiten saham di Wall Street.
Perusahaan transportasi ini kembali mencatatkan untung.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
Imbal hasil obligasi Amerika Serikat tenor 10 tahun ini mulai turun.
Tentunya penurunan imbal hasil obligasi ini memberikan sentimen positif.
Bagi pasar berisiko, pasar saham.